Lagi pula, gue lagi pengen sendiri.
Ya udah, ada lagi yang kamu ingin tanyakan?
Gak ada, Tante, udah jelas semuanya.
Kalau gitu aku pamit pulang ya, Tante ya.
Baru aja gue sama nyokap gue mau ngajakin makan.
Udah nggak usah, lain kali aja soalnya.
Pasti mama dan bapak kau bangga sekali sama kau, Roman.
Aku mau angkat telepon dulu bentar, boleh ya?
Halo Lan, kenapa?
Lo di mana sekarang?
Gue kan mau rahasiain dulu soal rencana gue ke Istanbul ini ke Wulan.
Biar nanti jadi surprise buat dia.
Kok langsung dimatiin sih?
Wulan kenapa tiba-tiba marah gitu ya sama gue?

terima kasih udah bilang cuaca
man ada masalah
Nggak ada, nggak ada, Tante.
Ya udah kalau gitu kita lanjutkan pembicaraan kita ya.
Jadi ini uang untuk kamu bikin paspor dan visa.
Oh iya, kalau bisa kamu bikinnya secepatnya.
Ya, baik, Tante.
Duh, sampai di kos nanti gue harus telepon Wulan nih.
Padahal lo udah janji sama gue.
Cintaku padamu adalah pasti.
Jangan kau tuntut pengorbanan.
Jangan kau uji kesetiaanku.
Karena berpaling pun, aku tak mampu.
Padahal baru seminggu kita pisah.
Lo tega bohongin gue, Man.
Gue heran, kok lo bisa di sini?
Kenapa sih lo selalu ada di mana-mana?
Gue mau minta maaf, Lan, sebelumnya.
Gue bisa ada di sini karena gue ngikutin lo dari asrama.
Ya, karena gue khawatir sama kondisi lo.
lo udah baik kan
Ikut gue yuk.
Pasti lo belum sarapan kan?
Gue belum lapar.
Ya, justru itu yang baik.
Makanlah sebelum lapar dan berhentilah sebelum kenyang.
gak usah deh
Gak usah deh. No.

Diet atau nggak diet sama aja.
Ini pipi tetap cabi kok.
Iya, apaan sih lo, biarin aja.
Cabi itu bikin awet muda, tau gak?
Percaya sih, percaya.
Tapi biasanya yang cabi itu emang hidungnya juga ikutan ketarik ke dalam.
Emang gue pesek?
Yaudahlah, makasih buat tawarannya.
Cuman lo makan sendiri aja ya.
gue bener bener belum makan
Lagi pula, gue lagi pengen sendiri.
Ya udah, ada lagi yang kamu ingin tanyakan?
Gak ada, Tante, udah jelas semuanya.
Kalau gitu aku pamit pulang ya, Tante ya.
Baru aja gue sama nyokap gue mau ngajakin makan.
Udah gak usah, lain kali aja soalnya gue buru-buru harus pulang.
Emang buru-buru banget ya?
Yaudah kalau gitu saya pamit ya, Tante.
Aku falling in love sama.
Kamu gak ngomong, Mama juga udah ngerti. Kalau nggak ngapain kamu ngebujukin Mama supaya Roman untuk lulus audisi ini?
Ya kan, ya kan?
Ya memang sih Roman memenuhi kualifikasi untuk menang di audisi ini.
Jadi mama gak curang dong.
Udah yuk, aku lapar. Ih, ih.
Pipi kamu merah loh.
ihh mimpi kamu merah
ihh mimpi kamu merah
Aku merah. Aku merah karena aku lapar.
Ah, bilang aja kamu malu.
Prahara itu datang, membuatku terguncang.
Padahal rindu ini sudah terlalu dalam.
Apakah masih harus dihias dengan pertengkaran?
Kumohon, jangan marah, bidadari.
Karena diammu buatku gelisah setengah mati.
aku akan menang
Aduh, gue gak boleh nunggu sampai kosan baru nelfon Wulan.
Gue harus jelasin ke dia sekarang kenapa gue kayak gitu.
Angkat dong, please.
Gak diangkat juga.
Gak ada nyerahnya juga nih orang.
Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya lo angkat juga.
Aduh Lan, please dong lu jangan nangis, Lan.
Gue gak punya tisu nih, please jangan nangis ya.
Kalaupun lo ada tisu.
Ngasih tisu itu.
Sekarang sama gue.
Gak bisa juga sih.
Lan, lo kenapa sih?
Kayaknya hari ini tuh lo galak.
Banget sama gue, kenapa?
Gue ada salah lagi sama lo?